Masa ada anu, ada penyakit gak ada obatnya, ngeten kula. Enggak, Bu, enggak ada. Ya harus terapi.
Kepingin mlaku, kepingin bisa ngomong kayak anak-anak yang lain.
Rasakan sakit nih. Yang mana yang sakit? Sehari nggak mesti makan gitu. Kenapa kamu yang nggak makan? Hai Ayu, Sila. Ya. Kita selalu melihat kekuatan magis antara nenek.
Selalu mewariskan seperempat.
DNA-nya bagi cucunya. Itulah mungkin alasannya.
Mengapa ikatan antara nenek dengan cucunya begitu kuat.
Kami menemui Nazila dan juga neneknya, Mbak Mujayana, di Kabupaten Malang, Jawa Timur.
Dan kami melihat langsung bagaimana perjuangan dan harapan nenek terhadap cucu spesialnya.
Senyum Surotun Nazilah Salsabil.

Ini adalah waktu terbaik baginya melepas suntuk, menikmati cahaya matahari dan udara segar.
Neneknya, Muzayana, selalu menyempatkan agar cucu kesayangannya itu memiliki kesempatan jalan-jalan pagi di sekitar rumah.
Tahun ini Nazila berusia 8 tahun.
Tapi ia tidak bertumbuh seperti anak normal lain.
Ia mengalami keterlambatan pertumbuhan sejak usia 1 tahun.
Nazila tak bisa berjalan dan berbicara.
Ibu Nazila meninggal karena sakit seminggu setelah Nazila lahir.
Sementara ayahnya meninggal karena sakit.
Paru-paru tahun 2020 lalu.
Sejak saat itu Nazila menjadi yatim piatu dan tinggal berdua dengan sang nenek.
Kakek Nazila juga telah meninggal 7 bulan setelah ayahnya.
Kecuali di akhir pekan, Paman Nazila tinggal bersama untuk memudahkan mobilisasi saat bekerja sebagai.
Paman Nazila telah berkeluarga dan tinggal terpisah.
Untuk itu, Muzayana harus berjuang sendirian dalam merawat Nazila.
Segala keperluan rumah tangga juga menjadi tanggung jawab Muzayana.
Berapapun uang yang dimiliki, dihemat, dicukupkan untuk keperluan makan dirinya dan Nazila.
Di antara semua kewajiban pekerjaan rumah, menyiapkan makanan bagi Nazila mungkin jadi salah satu yang cukup berat.
Nazila tak bisa makan seperti anak lainnya.
Muzayana harus menyiapkan lauk pauk yang lembut dan berkuah.
Nazila tak bisa mengunyah seperti layaknya kita.
Muzayana harus meluangkan waktu dan perhatian ekstra hanya demi menyuapi Nazila.
Nazila sebenarnya pernah dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Syaiful Anwar tahun 2000.
Sependek ingatan sang nenek, Nazila mengalami penyempitan otak dan harus menjalani terapi.
nazila harus menjaga dirinya
nazila harus menjaga dirinya
Sebelum meninggal, mendiang ayah Nazila selalu membawanya fisioterapi secara medis hingga berobat alternatif ke berbagai tempat.
Namun kini terapi itu terpaksa ditinggalkan.
Masa ada penyakit gak ada obat.
Ngeten kula. Enggak, Bu, enggak ada. Ya harus terapi. Bosen wisan terapi ya seminggu pindho. Terus ngalih pindah, pindah terapi anu Pak Ustadz. Terapi yang di rumah sakit gitu juga pernah nggak, Mbak? Ya, pernah ben manu ben minggu terapi di rumah sakit itu.

Nazila juga menjadi tidak mudah bagi wanita usia 61 tahun ini ketika waktu mandi tiba. Bobot tubuh.
Nazilah memang jauh dari normal, tetapi ia tetap cukup berat untuk digendong.
Dan ditopang oleh Muzayana sendirian. Tetapi cinta Muzayana untuk cucu spesialnya itu tetap paripurna. Di mata
Nazila tetap sama seperti cucunya yang lain, penyemangat hidupnya. Karena susah ya, Mbak, ngurusnya kan nggak seperti anak kecil yang Nggak biasa. Tapi ya biasa, nggak susah. Nggak susah bagi Mbah ngeramut si Zila? Nggak susah, biasa bisa. Sudah biasa. Sudah biasa. Nggak ada ini, Mbah, yang susah kalau ngamut anak kayak gini menurut Mbah itu apa yang paling berat bagi Mbah? Paling berat? Kok kayaknya nggak ada sih. Nggak ada. Nggak. Dinikmati, Mbah. Putune Dewe ya. Dinikmati. Nggak ada kayak kalau anu apa.
Panas, rewel, capek. Lek anu enggak rewel, enggak capek. Karena harus fokus merawat Nazila, Muzayana tak lagi bisa bekerja secara
Maksimal. Hanya sesekali ia meneruskan profesi mendiang suaminya, yaitu sebagai guru agama. Nazila pun ikut menemani kegiatan anak.
Mengaji sore hari di langgar yang terletak di seberang rumah mereka. Dari profesi ini, Muzayana bisa mendapatkan
Penghasilan secara sukarela dari murid-muridnya. Tetapi kini penghasilan itu tak
Bisa diandalkan lagi. Muzayana mengandalkan penghasilan dari anak.
Yang lain serta belas kasihan orang sekitar. Meski begitu,
Tak ada rasa kecewa dalam lubuk hati terdalam Muzayana. Meski tak berdaya, melihat senyum.
Nazila membuat Muzayana terus berjuang. Jadi tetap berharap, Mbak, nggak putus harapan? Enggak putus harapan. Kepingin mlaku, kepingin bisa ngomong kayak anak-anak yang lain loh. Bisa sekolah, tak sekolahin, tak tukar sepeda.
Anu bisa jalan. Pengennya gitu ya. Pengen. Jadi untuk memaksimalkan kondisinya, fisioterapi sama.
Terapi wicara juga, Bu. Di rumah mereka yang terletak di Desa Sumber Kradenan, Kecamatan Pakis, Kabupaten
Malang, warga saling bahu-membahu. Meski tak punya penghasilan tetap, Nazila dan nenek.
Tak pernah kelaparan. Apalagi Kantor Urusan Agama Kecamatan Pakis punya program sosial inisiatif dari para penyuluh yang rutin memberi bantuan pada Muzayana dan Nazilah.
Ini mungkin hanya salah satu dari sekian banyak orang baik yang tak henti memberi bantuan pada Nazila.
Bantuan seperti ini bukan hanya untuk mengisi perut dan membuat dapur tetap ngebul.
Tapi terlebih memberi dukungan moral pada perjuangan nenek tunggal seperti Muzayana.
Teman-teman ini punya inisiatif, mereka teman-teman ini punya jamaah, punya majelis taklim.
Ketika setelah memberikan majelis taklim, teman-teman ini berinisiatif, barangkali ada di anggota majelis taklim yang ingin mendonasikan dengan pakaian bekas yang layak pakai.
Dan ini akan kita jual kembali ya di tempat yang sudah teman-teman pilih, dan hasilnya sesuai dengan akad dengan para jamaah tadi.
Layangkan kita tasarufkan, kita berikan kepada fakir miskin, kemudian anak-anak yatim piatu yang kira-kira membutuhkan.
Untuk mengetahui lebih rinci.
Yang dialami Nazila, kami mengajaknya ke dokter spesialis neurologi di Rumah Sakit Umum Daerah Syaiful Anwar.
Sebab sudah lama sekali Nazila tak berobat ke sini setelah ayahnya berpulang dan tak ada pihak keluarga yang bisa mengantar.
Nazila sebenarnya terdaftar sebagai peserta BPJS Mandiri. Namun, keanggotanya telah dinonaktif karena tak lagi sanggup membayar premi.
Sangat kecil atau hampir mustahil. Namun, tak ada kata menyerah untuk berusaha maksimal. Harus fisioterapi, supaya ya ini sih alhamdulillah enggak sampai benar-benar kaku ya Bu ya, tapi ya masih ada kakunya.

Yang profesional, nggih. Jadi kalau nyuwun sewu misalnya ke dukun pijet atau
Nah, ngaten nggih. Jadi memang harus ke fisioterapi yang ada.
Tak ada yang mengantar, usaha maksimal Muzayana adalah.
Membawa cucunya ke
Dukun pijat bayi yang letaknya berjarak 100 meter dari rumahnya.
Secara medis, Nazila tentu butuh penanganan lebih lanjut.
Tapi tidak ada keluhan anaknya apa nek maem angel atau apa enggak ya, Bu? Nggih, niku wau mantun didulang. Oh, itu tadi muntah apa-apa ya ndak ada.
Kami juga sedikit ingin mengajak Nazila dan neneknya melepas penat sejenak.
Menikmati suasana ramainya alun-alun Malang.
Sepanjang usianya, Nazila hanya pernah pergi keluar rumah untuk terapi.

Meski tak bisa mengungkapkan perasaannya.
Melihat tawa Nazila menjadi obat penghibur hati.
Cinta Muzayana pada cucu istimewanya Nazila tak bisa digambarkan hanya dengan kata-kata.
Nazila adalah anugerah terindah dari Sang Pencipta yang mengubah duka menjadi suka.
Beban menjadi rasa syukur yang tak terkira.
Dalam keterbatasannya, Nenek Mujayana tidak merawat Nasila sendirian.
Tetapi ada begitu banyak orang baik yang menolong, bukan hanya dengan materi.
Tetapi terlebih dukungan moral.
Untuk saling menguatkan.
Kisah selanjutnya tentang pemuda di kota ini yang merelakan waktu dan tenaganya bagi mereka yang tak berdaya.

Kebaikan tidak perlu aksi yang besar dan mendapat pengakuan.
Cukup hal sederhana.
Misalnya menjual menu yang sangat lengkap untuk makan siang, tapi bisa dibeli dengan harga murah.
Mereka menamai diri Warung Pickup Sedekah.
Berdiri atas panggilan hati para pemuda untuk berbagi kebaikan.
Inilah kesibukan warung pickup sedekah setiap 2 minggu sekali.
Mereka berbagi tugas sebelum membuka lapak.
Masing-masing mendapat bagian memasak nasi atau satu lauk untuk dijual di warung mereka.
Komunitas ini memiliki anggota belasan orang yang berasal dari latar belakang pekerjaan yang berbeda-beda.
Para pemuda ini sengaja meluangkan waktu dan tenaga mereka di saat hari libur bekerja untuk kegiatan sosial.
Saat awal terbentuk 2017, mereka menggunakan mobil truk pickup sebagai moda transportasi.
Namun, kini sedikit berganti jenis mobil tanpa mengurangi esensi kegiatannya.
Pasar Blimbing di jantung Kota Malang menjadi pilihan untuk membuka warung hari ini.
Setelah selesai menata meja, barang dagangan, dan berdoa bersama, saatnya aksi dimulai.
Warung Pickup Sedekah.
Bapak-bapak dan ibu-ibu cukup membayar 2.000 atau seikhlasnya.
Sudah bisa menikmati.
Hidangan yang terbaik dari kami.
Terima kasih Bapak Ibu-Ibu.
Mohon doa restunya untuk kegiatan kami selanjutnya.
Baru satu menit dibuka, pelanggan langsung menyerbu.
Hal ini karena berapapun banyaknya nasi dan jumlah lauk yang diinginkan,
Pelanggan cukup membayar Rp2.000 atau membayar seikhlasnya.
Pelanggan yang kebanyakan berasal dari pedagang.
Hingga tukang becak.
Dan siapa saja pejuang rupiah di pasar boleh menikmati.
Kegiatan ini diinisiasi oleh Joko Priyono atau yang akrab disapa Karjo.
Ia tergerak untuk berbagi pada sesama berdasarkan pengalaman pribadi.
Dulu saya bikin ide untuk membuka warung.
Sedekah ini, saya dulu pernah ngantar istri saya ke pasar.
Waktu itu saya melihat ada bapak-bapak tukang becak.
Kebetulan ya sudah sepuh.
Gitu ya, tua. Beliau itu cuman.
Jadi cuman minum air mineral sebotol itu.
Saya tak tanyain.
Tak samperin, tak tanyain.
Pak, kok mboten maem, kok ndak makan gitu loh.
Saya belum dapat penghasilan.
Sebab dari itu.
Akhirnya saya tergerak.
Untuk membuat satu gerakan untuk membuat kenyang masyarakat.
Dari itu saya ngajak teman-teman dari alumni.
Ternyata mereka menyambut baik gitu loh.
Akhirnya kita buka.
Kita dulu belum terpikirkan tuh.
Namanya Warung Pickup Sedekah.
Akhirnya ada teman saya yang.
Udah pakai pickup saya aja untuk kegiatan.
Ya udah akhirnya kita bikin namanya Warung Pickup Sedekah.
Nyatanya, meski dalam kondisi ekonomi serba terbatas,
Mereka tak hanya mau makan gratis,
Atau membayar dengan batas maksimal.
Banyak dari mereka yang memasukkan uang 5.000.
Bahkan lebih ke dalam kotak uang.
Mereka sengaja memberi lebih.
Karena mengerti bahwa hasilnya.
Akan diberikan pada sesama yang membutuhkan.
Pak. Mboten.
dan yang menarik juga
Namun karena ini sepenuhnya adalah kegiatan amal.
Anggota dari komunitas ini.
Banyak mengajak orang untuk makan tanpa membayar.
Ya lebih dari senang toh.
Lebih dari senang.
Lebih dari senang.
Pak, monggo pun jenengan dahar.
Pun mboten usah bayar gitu.
Tapi disuruh mas yang gendut ini.
Wis ta, sampean mangan wis.
Gak usah bayar gitu.
Saya belok, maunya terus saja.
Semoga diberkahi Allah.
Dapat rezeki yang banyak.
Hasil dari penjualan nasi murah bukan diambil keuntungannya.
Melainkan dikembalikan untuk kaum yang membutuhkan.
Biasanya mereka memberi berupa sembako atau selimut.
Bagi orang-orang jalanan, tergantung kebutuhan.

Sisa dari nasi yang belum terjual juga dibagi-bagikan kepada sopir ojek.
Maupun supir truk yang melintas di sekitar pasar.
Sedangkan untuk modal, sepenuhnya didapat dari kantong masing-masing anggota komunitas.
Secara sukarela dan para donatur.
Orang dagang, Pak ya, hitung-hitungannya itu memang kita rugi.
Tapi kita pakai manajemen langit.
Kita bisa kasih manfaatnya gitu, Mbak. Nanti.
Misal kita kurang, Allah nanti yang lebihkan untuk kita.
Seperti itu, Mbak.
Jadi ya saya cuma pengen kegiatan ini bermanfaat untuk semuanya.
Itu aja sih.
Ke depan, komunitas Warkop Sedekah memiliki harapan.
Untuk membuka warung permanen.
Agar lebih banyak membagi kebahagiaan.
Dan menularkan kebaikan pada sesama. Kegiatan sosial seperti ini selayaknya bukan hanya
Sekedar tontonan, apalagi euforia sementara, melainkan menjadi penyemangat dan pengingat bagi kita bahwa kebaikan bisa dibagi dengan cara paling sederhana sekalipun. Untuk teman-teman muda atau yang berjiwa muda, jangan takut bersosial, jangan takut berbuat baik. Karena dengan berbuat baik, bersosial, kita bisa melembutkan hati kita untuk saling tolong-menolong antar sesama.
Nggak usah terjauh dulu lah. Kita tengok kanan kiri tetangga kita dulu.
Yang perlu kita bantu, kita bantu itu aja dulu.
Tidak perlu terjauh sampai ke mana-mana gitu.
Yang penting sekitar kita dulu, kita manfaatkan itu dulu, seperti itu, Mbak.
Lebih peka ya ke masyarakat.